Kenapa harus aku yang ada di posisi seperti ini?
Pas aku masih pacaran sama Roy.
Salahnya dia gak pernah ngenalin aku ke keluarganya sih.
Ternyata.
jangan lupa untuk berlangganan
Mas, tolong kamu jangan berpikir seperti itu dong, Mas.
Mana mungkin aku mengandung anak orang lain, Mas.
Nino, kamu gak boleh nuduh sembarangan.
Dia nggak mungkin mengkhianati kamu.
Kalau gitu kamu jelasin sama aku.
Kenapa sampai ada Roy di rumah kita?
Saat aku kerja di luar kota.
Roy itu datang ke rumah karena menyelesaikan masalah, Mas.
Dengan bawa buket bunga?
Aku juga ngundang El.
Kenapa ada Elsa?
Karena kita mau nyelesain masalah, Mas.
Masalah apa, Andin?
Ada masalah apa sebenarnya?
Kita makan malam yuk.
Kita makan malam di luar.
Kita kan udah lama gak dinner bareng berdua di luar.
Yaudah aku siap-siap dulu ya.
Gak usah dipikirin siapa yang kasih.
Kalau kamu kedinginan.
Ya udah sini.
Aku bisa makan sendiri.
Kita udah keluar dari sini.
Aku rasa kita nggak perlu harus ketemu lagi deh, Mas.
Aku rasa mungkin kamu tahu.
Atau memang kamu belum tahu kali ya.
Kalau mama belum tahu.
Kalau misalkan aku pelakunya.
Atau apa yang terjadi.
Mama siapa tahu.

Mama pasti gak akan percaya. Sama seperti yang lain, Mas.
Dan mungkin mama akan berpikir dia punya menantu yang sudah membunuh anak kesayangannya.
Apa dia akan tetap terima aku?
aku akan tetap mencintai dia
Kenapa harus aku yang ada di posisi seperti ini?
Dulu pas aku masih pacaran sama Roy.
Salahnya dia gak pernah kenalin aku ke keluarganya sih.
Sayang, hari ini kamu mau makan, karaoke, atau nonton?
Mendingan ke rumah kamu, ketemu sama mama sama kakak kamu.
Kita udah 1 tahun pacaran loh, tapi kamu aja belum pernah ngenalin aku ke mereka.
Jangan sekarang sayang, mereka itu sibuk banget.
Percuma juga kalau kita ke rumah. Ya paling cuma ada mbak sama satpam.
Lagian kamu juga kenapa sih? Aku udah ngenalin kamu ke papa aku, ke mama aku, sama Elsa juga kamu udah kenal.
Tapi aku belum kamu kenalin ke siapa-siapa. Ya setidaknya sama kakak kamu aja dulu, ya.
Enggak. Nanti kalau dia suka sama kamu, aku yang repot.
Ya udah, nanti kalau ada waktu aku aturin ya. Gimana kalau sekarang kita nonton?
Dan sampai kita putus pun.
Dia juga masih belum sempat ngenalin aku ke keluarganya.
Andai aja kalau misalkan dia kenalin aku ke keluarganya, Mas.